Kita ke informasi lain, Electronic Traffic Law Enforcement atau yang disebut ETLE resmi diluncurkan Minggu pagi.
Meski untuk di Jakarta sendiri telah dicoba sejak Oktober lalu.
Penindakan hukum dan tilang secara elektronik ini diharapkan dapat diterapkan secara nasional.
Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE bukanlah hal baru di Jakarta.
Etle telah diberlakukan secara uji coba pada Oktober dan efektif dilakukan sejak November.
Namun untuk peluncuran baru dilakukan Minggu pagi.
Bebarengan dengan peluncuran dua inovasi lainnya.
Etle mencakup sistem penindakan hukum dan tilang secara elektronik.
Saat ini, etle baru diberlakukan di ruas jalur Sudirman Tamrin.
Dengan memasang 4 kamera CCTV yang terkoneksi dengan back office di NTMC Polda Metro Jaya.
Petugas di back office akan melakukan analisa pelanggaran.

ketika penyelamat diperlukan

Akan dikirimkan surat konfirmasi dan verifikasi.
Yang harus diurus via web ataupun aplikasi yang tertera di surat dan membayar denda melalui ATM.
Apabila tidak ada konfirmasi selama 7 hari,
Maka STNK kendaraan akan diblokir sementara.
Selama November ada 1.913 pelanggaran yang dideteksi Etle.
Di mana baru 335 yang mengonfirmasi dan 197 yang melakukan pembayaran tilang.
Jumlah ini diklaim lebih rendah dibandingkan saat uji coba.
Yang mengindikasikan semakin sadarnya masyarakat dalam tertib berlalu lintas.
Kepolisian berharap sistem ini dapat diterapkan tingkat nasional.
Sekarang bagaimana niatnya dan bagaimana mengkomunikasikan dengan pemerintah daerah.
Karena pemerintah daerah juga punya peran yang besar untuk apa?
Untuk Kamsel Tipcar Lantas di daerahnya.
Dan kita menghimbau paling tidak.
Pemerintah daerah melakukan hal serupa pada beberapa titik saja dulu.
Mungkin dua, mungkin tiga.
Tetapi ini paling tidak kan kita sudah memulai.
Kita sudah memulai, kita lakukan evaluasi di mana kelebihan dan kekurangannya.
Tentu nanti pada saat pengembangan akan menjadi lebih baik.
Masyarakat secara prinsip mendukung diberlakukannya etle.
Namun ada kekhawatiran mengenai beberapa hal.
Ya, memang awalnya seperti itu.
Pasti ada penyesuaian terlebih dahulu.
Tapi dengan lambat laun, dengan adanya penerapan seperti ini,
Kita akan bisa lebih efektif ke depannya.
Jadi yang diperlukan di sini adalah edukasi kepada masyarakat setempat.
Supaya lebih tertib dalam berlalu lintas.
Kalau misalkan sebenarnya sih kalau untuk masalah denda maksimal sih kurang setuju juga sih.
Karena kan misalkan kita kesalahannya cuman nggak full, ternyata dendanya harus full gitu kan.
Itu doang sih paling.
Mimpi Etle diterapkan secara nasional membutuhkan usaha panjang.
Seperti kesiapan anggaran dan komitmen pemerintah daerah.
Pada tahun 2019 rencananya akan dilaksanakan pengembangan sistem tilang elektronik.
Di mana akan dipasang 81 CCTV yang akan disebar di 25 perempatan di Jakarta.
Namun pengembangan sistem tilang elektronik ini juga harus dibarengi dengan pengembangan database yang dimiliki.
Karena sejauh ini database yang dimiliki hanyalah milik Polda Metro Jaya.
Perlu dilakukan pengembangan secara nasional.
Agar sistem tilang elektronik ini dapat dikembangkan secara nasional.
Reza Ramadan, Jakarta.